Pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi Saut Situmorang dinilai mengeneralisasi kader HMI yang dianggap melakukan korupsi melalui pernyataannya dalam sebuah acara di salah satu televisi swasta.
Ini adalah pernyataan Wakil Ketua KPK itu mereka orang-orang cerdas ketika menjadi mahasiswa, kalau HMI minimal LK, latihan kader pertama, tapi ketika menjadi pejabat mereka korup dan sangat jahat.
Pernyataan ini sontak mendapat respon dari HMI. HMI menuntut Saud mundur dari jabatannya sebagai wakil ketua KPK.